Kita awali informasi pertama dari olahraga, kejuaraan bulu tangkis internasional Indonesia Masters 2003 di Istora Senayan Jakarta memasuki babak perempat final.
Pada hari ini akan ada 9 wakil Indonesia yang bertanding.
Pada partai pertama pada hari ini, tunggal putra Indonesia berhasil mencatatkan kemenangan atas Lakshya Sen dari India dengan skor 15.
Sementara ganda putra Indonesia Muhammad Shohibul Fikri dan Bagas Maulana masih belum mampu melakukan ganda putra peringkat 4 dunia asal Jepang Takuro Hoki dan Yugo Kobayashi setelah kalah dengan skor 11.
Pada babak perempat final pada hari ini, seluruh wakil Indonesia masih berada di seluruh sektor yang dipertandingkan.
Atlet bulu tangkis tunggal putra Indonesia Jonatan Christie berhasil lolos.
Ke babak semifinal Indonesia Masters 2000.
Hasil positif ini juga didapatkan usai mengalahkan atlet tunggal putra India Lakshya Sen dengan durasi 1 jam.
Bertanding di Istora Senayan Jakarta, Jojo tampil kurang maksimal pada game pertama.
Wakil India berhasil menutup kemenangan dengan skor 15.
Pada game kedua, Jojo berhasil keluar dari tekanan dengan permainannya yang cepat dan menutup game kedua dengan skor 21.
Pada game penentuan,
Jojo berhasil meneruskan performa baiknya dan menutup laga dengan kemenangan atas wakil India.
Peringkat 12 dunia ini dengan skor 21.
Pada babak semifinal esok hari, Jojo akan menghadapi perwakilan Tiongkok Shi Yuqi. Karena bisa melalui apa ya, match yang gak mudah lah lawan Lakshya Sen dengan defense yang cukup rapat, yang tidak gampang dimatiin, terus juga salah satu pemain yang cukup lincah, cukup cepat juga mungkin selain.
pertama kali jojo akan menutup laga dengan skor dua puluh satu tiga belas